Jadi.
Wong.
itu itu juga
Wong ndi becere?
Pria penjamret ini terjatuh dari sepeda motornya setelah dikejar.
Dan ditabrak korban di Jalan Raya Kediri, Jombang, Selasa siang.
Dengan tangan terborgol, pelaku jambret yang merupakan warga desa Bandung, Kecamatan Diwek,
Jombang ini dibawa petugas ke Polsek Gudo.
Polisi juga mengamankan barang bukti kalung milik korban.
Pada saat tersangka mau belok, ditabraklah dari belakang.
Sehingga tersangka membentur truk di depannya hingga jatuh.
Kepada petugas, korban mengaku aksi jambret terjadi di Jalan Raya Kediri Jombang.
Desa Wangkal Kepuh, Kecamatan Gudo saat ia pulang dari pasar.
Pelaku yang menggunakan sepeda motor mendahului korban dan menarik kalung yang dikenakannya.
Tahu bapaknya udah jambret, saya kejar terus dengan ucapan jambret, jambret teriak.
Sampai itu bundaran Wangkal itu langsung saya tabrak bapaknya.
Selain mengamankan barang bukti berupa kalung, polisi juga menyita sepeda motor milik pelaku. Sutomo Raharjo, Jombang, Jawa Timur.